Sebagai bank sentral di Negara Kesatuan Republik Indonesia, efektifnya suatu kebijakan menjadi kunci utama dalam kestabilan perekonomian.
Karenanya, informasi dan data yang akurat menjadi hal penting untuk disosialisasikan.
Kami secara reguler dan terus-menerus mengkomunikasikan kebijakan-kebijakan kami, peraturan-peraturan kami, maupun berbagai data dan informasi yang diperlukan oleh
Sepanjang tahun 2020, Bank Indonesia terus berupaya melakukan berbagai inisiatif baru agar data dan informasi yang diperlukan publik dapat diakses.
Dengan cara yang mudah, biaya yang ringan, dan waktu yang singkat.
Tidak terkecuali dalam masa krisis seperti sekarang, di mana tantangan baru hadir lewat kemunculan pandemi COVID-19.
Akan tetapi, masa pandemi ini tidak menyurutkan komitmen Bank Indonesia untuk menjadi lembaga publik yang transparan demi melayani masyarakat dengan tetap menjalankan protokol keamanan.
Konsistensi Bank Indonesia dalam menyajikan informasi, baik melalui kanal online maupun offline, telah menghadirkan banyak konversasi dan interaksi antara Bank Indonesia dengan masyarakat.
Tentunya kita harus terus-menerus menyesuaikan dengan tantangan zaman.
Sebelumnya itu hanya bentuk cetak, hanya bentuk tulisan, narasi-narasi.
Ke depan storytelling semakin penting.
Kita kembangkan inovasi bukan hanya dalam bentuk cetak, tapi
Infografis, komik, memes, dan berbagai macam sarana-sarana digital.
Ini terus kita kembangkan ke depan untuk mampu memenuhi kebutuhan daripada mitra kita, stakeholders, dan pemangku kebijakan Bank Indonesia.
Di tengah tantangan besarnya keterbukaan informasi publik dewasa ini, Bank Indonesia membuktikan komitmennya lewat kehadiran Visitor Center Online.
Yakni layanan yang dapat diakses masyarakat melalui video call.
Agar komunikasi dua arah antara Bank Indonesia dengan masyarakat dapat tetap dilakukan.
Layanan chat juga telah kami sediakan agar masyarakat dapat memperoleh informasi dengan mudah dan cepat.
Secara infrastruktur, Bank Indonesia memperkaya sistem CRM yang dimiliki agar dapat dimanfaatkan oleh satuan kerja lain yang juga memiliki peran penting dalam layanan informasi publik.
Untuk mengumumkan kebijakan yang ditempuh oleh Bank Indonesia serta beberapa event virtual yang dilakukan selama pandemi berlangsung.
youtube dan dukungan berlangganan sekaligus dalam seminggu buat mengumumkan kebijakan yang ditempuh oleh bank indonesia serta beberapa event virtual yang dilakukan selama pandemi berlangsung
sehingga dengan mengoptimalkan pemanfaatan teknologi ini masyarakat tetap bisa terhubung dengan informasi ekonomi terkini tanpa berkunjung langsung

Tidak hanya untuk publik, Bank Indonesia juga memperhatikan kenyamanan dan keamanan para petugas informasi dalam menjalani tugas selama pandemi.
Sehingga disediakan fasilitas boarding agent di mana petugas informasi dapat tinggal dan bekerja di tempat yang disediakan lengkap dengan kebutuhan bekerja dan dirancang supaya dapat meminimalisir kontak langsung dengan banyak pihak.
Efektivitas ini didukung pula lewat jalinan kolaborasi dengan berbagai pihak kompeten dalam hal keterbukaan informasi publik melalui kegiatan rutin seperti workshop dan training.
Dalam rangka sosialisasi dan edukasi.
DIPDIK pada seluruh satuan kerja di Bank Indonesia.
Tidak hanya itu, Bank Indonesia juga berkoordinasi dengan Setneg dan Kemenpan RB dalam hal pengaduan layanan publik yang dikemas dalam bentuk aplikasi Lapor.
Sinergi ini dilakukan dalam rangka turut menjamin hak masyarakat agar pengaduan dari mana pun dan jenis apa pun disalurkan kepada penyelenggara.

Dalam media sosial, Bank Indonesia juga kerap berkoordinasi dengan lembaga dan kementerian terkait.
Utamanya dalam mempublikasikan materi komunikasi agar informasi perihal kebijakan dapat diketahui lebih cepat dan kesadaran masyarakat meningkat.
Kami akan terus meningkatkan transparansi dan komunikasi kepada publik.
Kami akan terus membenahi dan memperkuat.
Bagaimana kami menyampaikan informasi-informasi secara cepat dan akurat dan secara meluas kepada publik.
Kami akan terus bersinergi secara internal maupun eksternal.
Karena Bank Indonesia adalah bagian sebagai satu kesatuan kepada publik.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.
Ya, keterbukaan informasi adalah komitmen PPID Bank Indonesia untuk terus meningkatkan keberlangsungan informasi dan komunikasi.
Khususnya melalui berbagai platform digital agar mudah diakses oleh publik.
Tentunya, hal ini berfokus untuk meningkatkan pelayanan publik.